Kita ke informasi lain, kapal penumpang KM Fungka Permata terbakar di perairan Pulau Sagu, Sulawesi Tenggara.
Dari laporan masyarakat di lokasi kejadian ditemukan 8 orang meninggal dunia.
Basarnas menyatakan 20 orang sudah dievakuasi dari 101 penumpang.
Seperti yang dilansir cnnindonesia.com, terbakarnya kapal penumpang KM Fungka Permata di perairan Pulau Sagu, Sulawesi Tenggara ini.
Dikonfirmasi oleh Badan SAR Nasional Kendari Sulawesi Tenggara dan pihak kepolisian.
Menurut Humas Basarnas Kendari, Wahyudi, pihak Basarnas menerima informasi pada pukul 19.50 WITA dari salah seorang keluarga korban kapal yang mengalami musibah.
Sementara Kapolres Banggai Kepulauan Sulawesi Tengah AKBP Idam menyebut bahwa pada Jumat malam pukul 18.50 waktu Indonesia Tengah.
Pihaknya menerima informasi dari Kepala Desa Tagong Sagu, Kecamatan Bangkurung.
Dari laporan masyarakat sekitar yang telah menuju lokasi kejadian ditemukan 8 orang meninggal dunia.
Lokasi kejadian diketahui di sekitar Pulau Tagong Sagu, Kecamatan Bangkurung.
Pulau terluar Kabupaten Banggai Laut yang dekat dengan Sulawesi Tenggara.
Untuk mengetahui kejadian tersebut sudah tersambung melalui telepon Basrano Kakansara Palu dari Sulawesi Tenggara.
Selamat pagi, Bapak.
Pak, bisa Anda jelaskan sebenarnya bagaimana proses evakuasi para korban ini?
Apakah masih terus dilakukan terkait masih belum masih ada sekitar 101 yang kami dapatkan informasi yang berada di kapal?
Baik, kami perlu jelaskan sebelumnya bahwa kami posisi saat ini di Sulawesi Tengah, bukan di Sulawesi Tenggara.
Lanjut kemudian terkait dengan perkembangan informasi proses evakuasi atau proses pencarian terhadap seluruh korban KM Fungka Permata 5.
Yang mengalami kebakaran.
Di perairan Kepulauan Sagu, hingga saat ini kami dapat laporkan bahwa korban yang telah dievakuasi.
Saat ini masih proses evakuasi dari Pulau Sagu ke Banggai Kepulauan itu sebanyak 128 orang.
Di antaranya 10 orang dalam keadaan meninggal dunia, itu informasi yang kami dapatkan, lalu kemudian 118 dalam keadaan selamat.
Sedangkan sebagai tambahan bahwa diperkirakan masih ada sekitar 10 orang lagi yang masih dalam proses pencarian hingga saat ini.
Ya, Pak Basrano, lalu sejauh ini kapan rencananya dan juga bagaimana cuaca dari proses evakuasi yang tengah dilakukan?
Cuaca dan juga gelombang laut kondisinya pada saat ini?
Dari hasil pantauan yang telah kita dapatkan dan yang kita monitoring langsung di lapangan,
untuk kondisi yang terjadi kita dapatkan bahwa kondisi yang terjadi kita dapatkan bahwa kondisi yang terjadi

Jadi untuk cuaca memang belum menjadi suatu permasalahan ya.
Namun tetap kita mengantisipasi kondisi ekstrim karena memang saat ini kita tidak bisa duga cuaca itu kapan akan berubah.
Tetap kita berharap cuaca ini akan mendukung kita di dalam setiap penyelenggaraan, khususnya di dalam pencarian sisa korban yang belum ditemukan itu.
Anda jelaskan juga terkait dengan KM Fungka Permata ini.
Sebenarnya KM Fungka Permata ini seperti apa Pak profilnya?
Apakah memang sudah biasa untuk melintasi kawasan tersebut dan apakah untuk selama ini sudah terregister ataupun sudah diperiksa ataupun apa pun begitu terkait dengan kelayakan untuk melakukan perjalanan laut ini?
Baik, yang kami tahu untuk kapal ini memang kapal reguler yang melintas, yang memiliki rute tetap.
Mulai dari Bau.
Banggai Laut sampai ke Maluku Utara, Taliabu dalam hal ini.
Memang ini adalah rute tetap.
Terkait dengan kelayakan dan seterusnya itu bukan menjadi kewenangan kami, karena ini ada kewenangan dari pihak lain, dalam hal ini pihak Kesyahbandaran terkait masalah kelayakan.
Lalu tambahan apakah terregister, semuanya itu kita serahkan ke pihak Kesabandaran terkait dengan masalah registrasi, masalah kelayakan, dan lain sebagainya.
Termasuk manifest pun juga kita serahkan ke sana.
Itu akan menjadi tanggung jawab mereka.
Tanggung jawab kami sesuai dengan Undang-Undang Nomor 29 adalah tetap hanya menyelenggarakan pencarian dan pertolongan.
Bisa Anda gambarkan juga Pak terkait kondisi KM Fungka pada saat ini dikabarkan terbakar.
Yang kami dapatkan, laporan yang kami dapatkan terkait dengan kondisi Fungka Permata adalah
KM Fungka Permata itu sudah posisi karam.
Sudah tidak bisa diselamatkan lagi.
Jadi sudah tenggelam ke dasar laut sehingga ini tidak bisa dievakuasi lagi bangkai kapalnya untuk saat ini.
Namun untuk tindak lanjut atau demi kepentingan penyidikan lebih lanjut itu akan mungkin bisa saja diupayakan.
Tapi dari pihak kami hanyalah sebatas fokus ke masalah bagaimana mencari dan menolong terhadap korban jiwa yang mengalami kecelakaan tersebut.
Baik, Pak Basrano, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Tentunya nanti kami juga masih ingin mengetahui terlebih lanjut seperti apa sebenarnya proses dari evakuasi para korban ini.
Terima kasih sekali lagi Pak kami ucapkan untuk Anda.